Ke informasi lain, pemerintah dan DPR telah menetapkan besaran biaya penyelenggaraan haji tahun 2018.
Biaya haji tahun 2018 naik menjadi sekitar Rp35.235.000.
Dibanding tahun sebelumnya yaitu Rp34.890.000.
Kenaikan disebabkan beberapa hal.
Di antaranya, mulai saat ini pemerintah Arab Saudi mengenakan pajak pertambahan nilai terhadap pelayanan ibadah haji.
Selain itu, kenaikan harga bahan bakar pesawat juga menjadi penyebab naiknya ongkos.
Meski demikian, sejumlah pelayanan haji juga ditingkatkan.
Yaitu kualitas tenda, penambahan jumlah makanan untuk jemaah, dan peningkatan kualitas transportasi.
Pihak Komisi 8 DPR RI dan Kementerian Agama telah melakukan rapat terkait biaya haji ini sejak Januari lalu.
Pembahasan sempat alot karena perbedaan pandangan antara pemerintah dan DPR.
Untuk semua barang dan jasa yang dikonsumsi dan dipergunakan di Arab Saudi.
Jadi ini kebijakan yang tentu tidak hanya berlaku bagi jamaah haji Indonesia, tapi seluruh jamaah haji dunia.
Itulah kemudian berimplikasi kepada biaya hotel, biaya catering, biaya transportasi.
Dan seluruh penggunaan barang dan jasa yang kita konsumsi yang digunakan oleh seluruh jamaah haji ini.
Aturannya tidak ada, tetapi kebutuhan akan biaya kan terus berjalan.
Sejalan dengan peningkatan jumlah jamaah kita per tahunnya.
Sekarang tahun ini kan tetap pada angka 221 ribu, untuk regulernya kan 204.
204 menjadi dasar perhitungan kita. Saya kira itu ya.
Yang sekarang ada aturan, dan yang lebih penting lagi, kami mengakomodasi pendapat beberapa fraksi.
Agar indirect cost yang dipakai dalam tahun itu tidak terlalu besar, lebih besar dari jumlah jamaah yang berangkat tahun itu.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Angga Dwi Putra di gedung DPR RI Jakarta.
Angga, disampaikan sebelumnya sempat alot sebenarnya penentuan BPIH ini.
Apa yang mengganjal, kesepakatan apa yang sulit dicapai antara pemerintah dan DPR?
Selamat malam, Putri.
Memang pembahasan soal biaya penyelenggaraan ibadah haji ini sudah dilakukan sejak awal tahun 2018.
Dan saat itu memang dari pemerintah, tepatnya dari Dirjen Penyelenggaraan Haji dan Umroh,
Ini sudah menghitung biaya yang harus dibebankan kepada jemaah haji.
hasil perhitungannya ya ini awalnya adalah sebesar rp tiga puluh lima tujuh ratus sembilan puluh sembilan ratus delapan puluh dua
Rp5.790.982 atau meningkat sebesar Rp900.670.
Dari biaya penyelenggaraan haji yang dibebankan kepada jemaah haji pada saat musim haji 2017.
Namun akhirnya memang dari DPR sendiri menginginkan bahwa dana atau biaya penyelenggaraan haji dari 2017 ini bisa turun di tahun ini.
Namun mengingat memang dengan beberapa hal yang sudah tadi disebutkan.
Di antaranya ada PPN atau pajak pertambahan nilai yang dikenakan dari pemerintah Arab Saudi.
Kemudian juga harga aftur yang meningkat cukup tajam pada tahun ini.
Sehingga mengakibatkan dana penerbangan ini meningkat cukup tajam.
Dan memang dana penerbangannya atau tiket untuk pesawat menjadi salah satu item atau poin yang paling besar.
Seperti itu dari 35 juta rupiah yang harus dibayarkan oleh setiap jemaah haji.
Yaitu 27 juta di antaranya adalah hanya untuk tiket saja.
Jadi memang alotnya pembahasan.
Tadi soal apa saja yang akan diterima oleh jemaah haji.
Peningkatan peningkatan kualitas.
Karena dari penyelenggara ibadah haji pada tahun 2017.
Ada 10 item dan akhirnya ditetapkan 7 item yang akan ditingkatkan kualitasnya.
Dan akhirnya memang disepakati peningkatan hanya sebesar Rp345.
Namun imbasnya adalah penggunaan indirect cost atau dana tidak langsung yang diambil dari dana optimalisasi haji.
Yang harus juga meningkat.
Jika tahun lalu ada 26 juta rupiah per jemaah.
Tahun ini menjadi 31 juta rupiah per jemaah yang diambil dananya dari dana optimalisasi haji.
Jadi memang perbincangan alotnya soal.
Tadi soal dana indirect cost yang digunakan.
Berapa nilainya, kemudian dari berapa besaran dana yang dibebankan kepada masyarakat seperti itu.
Kemudian yang ketiga juga adalah soal beberapa item-item atau hak-hak apa saja yang diberikan kepada jemaah.
Haji. Misalnya dari pemerintah tadinya menginginkan untuk makan sebanyak 50 kali.
Namun akhirnya ditetapkan tadi 40 kali khusus untuk di penyelenggaraan ibadah haji.
Karena memang setelah dihitung-hitung dalam 20 hari penyelenggaraan ibadah haji cukup dua kali makan seperti itu.
Dan sisanya ini nanti akan digunakan living cost.
Dan satu lagi ini juga Putri yang menarik, living cost juga awalnya pemerintah menginginkan hanya 1.000 rial perharinya.
Atau dalam seluruh keseluruhan ibadah haji 1.000 rial.
Namun akhirnya ditetapkan kembali kepada titik awal atau angka yang sama dengan penyelenggaraan ibadah haji tahun lalu.
Yakni sebesar Rp1.500 per jamaah.
Jadi tidak ada perubahan dan itu juga yang masuk 1.500 real ini yang masuk ke dalam komponen biaya penyelenggaraan ibadah haji.
Atau jika dirupiahkan sekitar Rp5.550.000.
Putri. Apa pembaruan yang dijanjikan pemerintah?
Ya, ada 7 item yang tadi saya sebutkan.
Yang pertama soal jumlah panitia dari penyelenggara ibadah haji.
Tahun lalu ada sekitar 3.500, tahun ini ada 4.100.
Dan ini memang kuotanya bertambah, yakni untuk membantu penyelenggaraan ibadah haji di sana.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua adalah untuk penyewaan penginapan di Madinah.
Jika di tahun lalu ini menggunakan sistem.
Semi blocking atau dengan kata lain menunggu setiap kedatangan jadwal jemaah haji.
Nah, di tahun ini adalah full booking, artinya memang selama satu musim haji ini sudah di booking oleh pemerintah.
Jadi tidak ada lagi misalnya kesalahan dalam penetapan di mana tempat jemaah haji akan menginap.
Seperti itu khusus untuk di Madinah.
Itu yang kedua.
Kemudian yang ketiga soal bis juga yang akan mengantar jemaah haji ini menurut pemerintah dan DPR ini akan ditingkatkan.
Kualitasnya dan juga soal ketepatan waktu.
Kemudian yang keempat adalah tadi soal makanan.
Tahun lalu ada 25 kali makan di Madinah dan 18 kali di Mekah.
Nah, tahun ini di Madinah bertambah menjadi 40 kali.
Di Mekah masih tetap 18.
Jadi ada penambahan 15 kali makan.
Kemudian juga soal fasilitas fasilitas lain yang juga sudah disiapkan sejak sebelum keberangkatan.
Ya, ini di embarkasi, masing-masing embarkasi.
Kemudian juga soal seragam dan juga.
Itu yang dijanjikan oleh pemerintah dalam hal ini Kementerian Agama, ada 7 item yang akan ditingkatkan kualitasnya.
Namun ada satu hal yang sebenarnya menjadi wacana sejak penyelenggaraan ibadah haji tahun lalu.
Namun belum dilaksanakan pada tahun ini.
Ini soal penggunaan gelang GPS.
Yang memang harus ditunda karena dengan adanya gelang GPS ini akan menambah dana lagi tentunya.
Jadi masih akan ditunda mungkin di tahun haji yang mendatang.
Baik, terima kasih Angga Dwi Putra dari Gedung DPR Jakarta.